Udah subuh sayang. Ayo.
Semangatku hidup seiring terbukanya hari.
Menyambut rezeki dari berbagai arah.
Biar saya aja, Bu, yang.
Bawa. Nggak usah, ini udah kewajiban saya kok. Silahkan.
Dan saat goyah, kuatkan hatiku untuk tetap tegak berdiri.
Lagi.
Ih, nggak usah, nanti kurang di sana.
Memang jatahnya yang nganterin itu dapat satu kotak.
Semua kujalani dengan sepenuh hati.
Iya, maaf, Mama habis nganterin penumpang dulu. Oh iya, Mama.

Mimpinya untuk berpendidikan setinggi-tingginya.